Pedagang kaki lima di Cikapundung Barat ini lebih memilih menutup lapak mereka saat PPKM darurat.
Hal ini dilakukan karena akses menuju tempat ini ditutup oleh pemerintah Kota Bandung 3 kali dalam sehari.
Hal ini membuat para PKL kuliner merugi.
Zailani salah satunya. Lebih dari 2 pekan ia tidak berjualan sehingga pendapatan utamanya hilang.
Padahal ia harus menghidupi keluarganya yang berjumlah 8 orang, mulai dari orang tua, istri, hingga anak-anaknya.
Sebetulnya ia pernah mencoba berjualan, namun karena akses menuju lokasi jualannya ditutup, tidak ada pembeli yang datang.
Ya habis gimana? Udah itu dicoba ada beberapa hari, ya beberapa hari. Jadi kita cuma jualan muka gitu, nggak ada yang belinya.
Otomatis kan kita pakai modal.
Evi, PKL kuliner ini juga merasakan hal serupa.
Pendapatannya hilang 95% karena adanya penutupan.
Jalan di lokasi ia berjualan selama PPKM darurat.
Ia hanya berharap Pemkot Bandung bisa memberikan pelonggaran aturan PPKM berupa pengurangan waktu penutupan jalan di wilayah Cikapundung.
Tolonglah, yang penting akses masuk ke Cikapundung, saya nggak minta muluk-muluk, pedagang tidak minta muluk-muluk.
Yang penting sampai jam 9, jam 9, jam 10 udah beres.
Insya Allah rekan-rekan pedagang siap menjaga protokol kesehatan, bagaimanapun juga kesehatan itu lebih utama.
Menurut Koordinator PKL.
Cikapundung AT ada 104 PKL yang terdampak.
Di antaranya sudah gulung tikar karena kehabisan modal di masa PPKM darurat ini.
Kondisi serupa juga dialami oleh Alfian, PKL di Cicadas, Kota Bandung.
Alfian yang sehari-hari berjualan pakaian ini mengaku sejak PPKM darurat diterapkan, penjualannya menurun drastis.
Akibatnya, Alfian terpaksa berhutang untuk memenuhi kebutuhan ketiga anak dan istrinya.
Jadi gimana mau nggak hutang gitu kan kalau.
Posisinya gini, sehari-hari kan kadang-kadang nggak laku.
Terus bantuan itu pemerintah juga kan untuk saya kan nggak dapat UMKM.
Ya alasannya mungkin katanya ada pinjaman di bank, tapi yang lain dapat gitu.
Makanya aneh gitu.
Pemerintah Kota Bandung sendiri telah mengeluarkan Peraturan Wali Kota Nomor 77 Tahun 2020.
Tentang pelaksanaan PPKM level 4 di Kota Bandung.
Dalam aturan tersebut, PKL.
Diberikan tambahan waktu berjualan hingga pukul 8 malam.
Sementara terkait penutupan jalan yang dianggap membuat dagangan PKL sepi,
Pemkot Bandung juga meniadakan penutupan jalan pagi dan siang hari selama masa PPKM level 4.
Meskipun demikian, izin membuka usaha hanya diperbolehkan untuk PKL kuliner.
Yang dilakukan secara take away dan dilarang melakukan makan di tempat.
Sementara bagi PKL lain diminta untuk tidak dulu berjualan.
Kalau tidak terlalu signifikan, dia kooperatif, menutup sendiri dan lain-lain.
Kita berikan kesempatan untuk menutup sendiri.
Artinya manusiawi lah gitu. Ya.
Ya, jadi kita usahakan kalau memang itu ada itikat baik.
Terus ada jiwa kooperatifnya, ya kita usahakan lebih persuasif.
PPKM level 4 di Kota Bandung akan dilaksanakan hingga 25 Juli mendatang.
Nantinya pemerintah Kota Bandung akan melakukan evaluasi untuk menentukan level PPKM secara berkala.
Sesuai dengan kondisi pandemi COVID-19. Tim.
Liputan CNN Indonesia, Bandung, Jawa Barat.